Rakyat kini kembali dihadapkan dengan dua sosok calon presiden yang juga mencalonkan diri di pemilu presiden 2014 lalu.
Berikut kami hadirkan profil Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Pemilu Presiden 2019 akan segera dimulai.
Dua nama calon presiden telah secara resmi didaftarkan di KPU.
Serupa pemilu 2014, dua sosok yang akan kembali bertarung adalah Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Joko Widodo lebih dikenal dengan sebutan Jokowi.
Ia lahir di Surakarta, Jawa Tengah pada 21 Juni 1900.
Jokowi adalah anak pertama dari empat bersaudara dari pasangan Noto Miharjo dan Sujiatmi Noto Miharjo.
Jokowi menikah dengan Iriana di Solo.
Jokowi mengenyam pendidikan sekolah dasar di SD Negeri 111 Tirtoyoso, Solo.
Dari kecil, Jokowi sudah terbiasa membantu orang tuanya berdagang.
Ia rela menjadi ojek payung hingga kuli panggul untuk membiayai sendiri kebutuhan harian dan keperluan sekolahnya.
Jokowi melanjutkan pendidikan di SMP Negeri 1 Surakarta dan SMA Negeri 6 Surakarta.
Jokowi akhirnya mendapatkan gelar insinyur setelah lulus dari jurusan Teknologi Hasil Hutan, Fakultas Kehutanan UGM Yogyakarta.
Jokowi kemudian bekerja sebagai pegawai di PT Kertas Kraft Aceh.
Ia juga sempat menjadi pegawai BUMN sebelum akhirnya merintis usaha mebel pada tahun 19.
Bisnis mebel dan furniturnya ini sukses hingga mendapatkan pesanan dari luar negeri.
Karir politik Jokowi dimulai di tahun 2005 saat PDIP berhasil membawanya menjadi wali kota Solo.
Berbagai penghargaan dan prestasi ia raih saat menjabat wali kota.
Hal ini yang membuat PDIP kembali membawanya dalam pertarungan merebut kursi gubernur di DKI Jakarta pada 2012.
Bersama pasangannya Basuki Cahayapurnama.
Belum genap 5 tahun menjabat, di tahun 2014 Jokowi kembali diusung PDIP.
Kali ini sebagai calon presiden untuk periode pemerintahan 2014.
Jokowi berhasil menang dalam Pilpres 2014 bersama dengan Jusuf Kalla yang menjabat posisi wakil presiden.
Selama karir politiknya, berbagai prestasi berhasil didapatkan Jokowi.
Mulai dari gelar wali kota nomor 3 terbaik di dunia.
Hingga penghargaan Bintang Jasa Utama saat menduduki kursi Presiden Republik Indonesia.
Dengan segudang prestasi yang ia miliki.
Jokowi dengan yakin kembali mendaftarkan dirinya sebagai calon presiden di Pilpres 2019.
Pengalamannya sebagai petahana tentu menjadi poin lebih untuk kembali bertarung merebutkan posisi paling dihormati sebagai Presiden Republik Indonesia.
adalah anak ketiga dan ketiga anak ketiga dari pdip
Adalah anak ketiga dari empat bersaudara dari pasangan Sumitro Joyo Hadikusumo dan Dora Mary Sigar.
Prabowo menikah dengan Siti Hediati Haryadi, anak dari Presiden kedua Republik Indonesia Soeharto.
Dari pernikahannya itu, ia dikaruniai satu orang anak bernama Ragowo Didit Hedi Prasetyo.
Prabowo harus hidup berpindah-pindah di luar negeri karena profesi sang ayah sebagai Menteri Keuangan RI ke-8.
Prabowo menempuh masa sekolahnya di luar negeri hingga ke perguruan tinggi.
Namun di tahun 1970, tepatnya di umur 19 tahun, Prabowo memilih meninggalkan bangku perguruan tinggi dan mulai merintis karir di dunia militer.
Prabowo masuk pendidikan di Akademi Militer Nasional Magelang, Jawa Tengah.
2 tahun pasca lulus pendidikan, ia bergabung dan menjadi orang nomor satu di Kopassus.
Prabowo juga sempat menjabat posisi Panglima Kostrad pada tahun 1999.
Namun, karena suasana politik nasional yang tak kondusif,
Prabowo digeser menjadi Komandan Sekolah Staf dan Komando ABRI pada tahun yang sama.
Selama karir militernya itu, Prabowo meraih berbagai penghargaan, di antaranya Bintang Kartika Eka, Bintang Satya Lencana Kesetiaan, serta Bintang Yudha Dharma.
Prabowo juga sempat menekuni bisnis di berbagai sektor seperti migas, perkebunan kelapa sawit, dan perikanan.
Tahun 2004 menjadi tahun awal karir politiknya.
Sempat gagal saat menjadi calon presiden melalui konvensi Partai Golkar.
Prabowo kemudian terpilih sebagai Ketua Umum Himpunan Kerukunan Tani Indonesia 2004.
Tahun 2008, Prabowo mendirikan Partai Gerakan Indonesia Raya atau Gerindra.
Prabowo maju sebagai calon wakil presiden mendampingi Megawati Soekarno Putri di Pilpres 2019.
Saat itu, langkahnya kembali berbuah kegagalan.
Pada pemilu legislatif 2014.
Prabowo kembali mengalami kekalahan saat maju sebagai calon presiden berpasangan dengan Hatta Rajasa.
Dan pemilu presiden 2019 kali ini berbekal optimisme dan semangat nasionalis yang sama.
Prabowo Subianto kembali memberanikan diri untuk maju sebagai calon presiden RI untuk periode 2019.
Kini, Jokowi dan Prabowo akan fokus berkampanye dan bersaing secara sehat.
Demi mendulang kesuksesan dalam kontestasi Pilpres 2019.
Tentunya masyarakat berharap siapa pun yang terpilih nantinya adalah yang terbaik untuk tanah air tercinta.